Kali ini saya ingin mengajak bapak-bapak sekalian.
Untuk melakukan kajian bersama.
Yaitu tentang pendapat beberapa ahli sunnah dan ahli fikih.
Mengenai wibawa pengurus masjid.
Itu yang penting, Pak Ustadz.
Kalau setiap keputusan pengurus masjid.
Selalu dilemahkan dengan uang.
Maka pengurus masjid itu tidak akan berwibawa.
Waktu itu perasaan abang berkecamuk.
Tapi ya sudahlah.
Sekarang abang sudah ikhlas.
Kamu sudah mem-PHK abang.
Putus hubungan kasih.
Sampai sekarang tuh abang gak ngerti.
Apa alasan Rum memutuskan hubungan kita?
Yang penting sekarang.
Kita tetap menjaga silaturahim.
Kalau mau pesan sekarang aja, Pak Haji.
Sebab besok ayo mau pulang ke Pameungpeuk.
Pesen lagi obat yang tuh.
Dah, kagak apa-apa.
Ntar kalau Pak Nelan pulangnya kelamaan di kampung gimana?
Kalau lu udah datang lagi.
Bukannya gue agak gak punya duit.
Percaya, Pak Haji.
Siapa sih yang gak kenal Pak Haji Muhyiddin?
Pan dari zaman babe aja juga.
Keluarga Pak Haji itu paling top di kampung Mari.
Tuh, bagus juga lu.
Masih ingat kerjain babe gua.
Udah deh, 5 pak dah.
Udah deh, terserah bini gua aja deh.
Berarti Bu Haji udah ngerasain nasihat obat.
Makin kelihatan cantik Bu Haji kalau dari jauh.
Tuh, udah berapa tuh?
3, 4, 5, 6, 7.
Kali ini saya ingin mengajak bapak-bapak sekalian.
Untuk melakukan kajian bersama.
Yaitu tentang pendapat beberapa ahli sunnah dan ahli fikih.
Mengenai wibawa pengurus masjid.
Itu yang penting, Pak Ustadz.
Kalau setiap keputusan pengurus masjid.
Selalu dilemahkan dengan uang.
Pengurus masjid itu tidak akan berwibawa.
Dan kalau sudah tidak ada wibawa lagi.
Maka saya akan meletakkan jabatan ini.
Melanjutkan pengurus masjid ini.
Sebagai bendaharawan.
Capek hati saya.
Maaf, ada apa lagi nih Pak Haji Muhyiddin?
Ya terus terang aja mengenai masalah penjualan.
Di lahan masjid kita, Pak Ustadz.
Sekarang ini, Pak Ustadz.
Tiap orang akan berani mengambil.
Setiap tanaman yang ada di masjid.
Karena mereka yakin akan dibela.
Terutama dari bapak yang merasa.
Dirinya lebih kaya di daerah ini.
Saya rasa masalahnya kan sudah selesai, Pak Haji Muhyiddin.
Kenapa harus diungkit lagi?
Kami sangat mengharap.
Masalah ini tidak usah diotak-atik.
Kasian Pak Jureminya.
Benar, Pak Haji.
Teu aya untungna buat umat.
Nama Islam akan tercoreng.
Karena kita sesama muslim selalu berantem.
Tak akan habis-habisnya.
Kapasitas lu bukan ustadz di sini.
Jadi lu jangan sok menengahi persoalan ini.
Dan jangan sok ceramahin gua.
Lagak lu udah kayak bos lu aja.
Kenapa lu jadi tersinggung?
Berarti lu menyimpan buruk sangka sama gua.
Oh, jadi lu udah merasa bos begitu?
Pantes lu lagak lu.
Kayak di atas angin sendiri.
Makanya Mang Ojo jangan kurang ajar sama gua.
Dasar tukang bubur kagak ada sopannya.
Tolong jangan membuat suasana pengajian kita.
Menjadi tidak tenang seperti ini.
Begini Pak Ustadz.
Kalau memang suasana ini perlu tenang.
Tolong dong, jangan dicampuri urusan pengurus masjid.
Setiap kebijaksanaannya didukung dong.
Jangan dibantah, dirubah-rubah.
Ini yang membuat suasana tidak tenang.
Kalau saya dianggap ngerecokin Pak Haji Muhyiddin.
Bukan ustadz yang merecokin.
Tapi semua orang tahu lah.
Kalau mau pamer kekayaan.
Jangan di masjid kenapa sih?
Membantu orang bersalah supaya berani ngelawan saya.
Ntar dulu Pak Haji Muhyiddin.
Yang bantu Pak Juremi?
Nggak usah pura-pura bego lah.
Semua orang kan sudah tahu.
Yang membantu Pak Joromi kan orang yang duduk di sampingnya.
Yang duduk di samping Pak Juremi ada dua orang.
Lu jangan ngeledek gua deh.
Yang ngasih uang pembelian sama Pak Juremi itu siapa lagi?
Kok bukan lu?
Saya teh bukan bermaksud ria.
Saya itu memberi uang untuk pembelaan Pak Juremi.
Dan tidak bermaksud riya.
Yang dibilang seperti Mang Ojo.
Saya juga ikut menyumbang.
Saya juga ikut nyumbang.
Kalau saya disuruh berhenti.
Untuk bersedekah kepada orang yang membutuhkan, Pak Haji.
Nggak bisa, Pak Haji.
Saya pengen mencari pahala, Pak Haji.
Begitu ada kesempatan.
Gak mungkin, Pak Haji.
Oh, memang sok banget loh.
Begini saudara-saudara jamaah semuanya.
Allah memerintahkan kita untuk berlomba-lomba.
Jadi silakan saja Pak Haji Muhyiddin.
Berlomba-lomba dengan Pak Haji Sulam.
Untuk memberikan zakat, infak.
Dan sedekahnya kepada mereka yang berhak untuk menerimanya.
Insya Allah Pak Ustadz.
Sodako saya bukan untuk berlomba.
Dengan Haji Muhyiddin.
Kenapa sih pulang ngaji kok?
Perasaan hati Abah tersayat-sayat, Mi.
Gua merasa ditantang sama si Sulam.
Untuk menunjukkan ke orang bahwa.
Gua ikut bersedekah.
Kalau ditantangin berantem.
Tapi kalau ditantangin sedekah.
Tapi Mi, ini demi harga diri.
Demi gengsi kita haji sudah dua kali.
Umi harus dukung nih.
Biar kehormatan kita di depan umat.
Terjaga dengan baik.
Nih, misalnya kita bikin acara pembagian sembako.
Agar semua warga tahu.
Kalau kita ini memang ahli sedekah.
Nah, biar si Sulam buka matanya.
Kalau gua kagak perlu diajari soal sedekah.
Soalnya minimarket kita ini belum jelas keuntungannya, Bah.
Masa udah mubasir membuang sembako sama warga?
Ya Mi, kan kagak ada salahnya kan?
Nama juga berbagi sembako.
Dikit aja untuk fakir miskin nih.
Kagak deh, enggak.
Belum tentu gue yang kebagian warga miskin.
Malah gue jadi rugi.
Mendingan gue beli emas ketahuan.
Umi, Umi, yang ada di pikiran Umi hanya emas, emas terus.
Kapan nih Umi mikirin keinginan gua? Kapan nih?
Kapan gua mau menang dari sulam begini melulu?
Gak ada yang dukung, bini, adek.
Mbak Ipe mau ke mana?
Ya, nunggu angkot.
Aduh, kagak keren banget sih, Po.
Secara apa anak empok udah diangkat anak sama bos Sulam.
Naik taksi dong.
Jangan kelihatan kayak orang susah.
Eh Mali, kenapa sih ya mulut lo itu usil banget?